Jangan sampai anak-anak kita meneruskan perjuangan ibunya.
Cukup sampai di kita.
Jangan sampai anak kita, cucu kita melakukan hal ini.
Kalau Febri udah punya anak, baru kamu punya cucu.
Ceng, kamu mau Edward seperti kita?
Pagi-pagi sudah ke sini, Doi.
Kamu sudah nyuci?
Cara orang kan berbeda-beda, Doi.
Mesin cuci mah di mana mana juga sama.
Mereknya aja yang beda.
Masa kamu gak tahu, Kum?
ok iya kan kepadanya
Mam, kayaknya si Pak Ustadz Kemet serius deh mau ngejodohin aku sama Asobrai.
Enggak, Tut. Pak Kemet itu ada maunya.
Dia itu jadiin kamu alat buat kepentingan pribadi.
Enak aja kamu dikorbanin buat kepentingan pribadi.
Mama gak bakal tinggal diem.
Kok gak apa-apa gimana sih, Tut?
Kamu menikah sama orang yang gak mencintai kamu.
Iya, gak apa-apa, Mams. Cinta itu bisa tumbuh dengan sendirinya.
Nanti lama-lama si Asobri itu juga pasti cinta sama aku.
Kamu tuh kepala batu banget ya, Tut.
Yang ada di pikiran kamu tuh cuma Korea, Korea, Korea aja.
Mama tuh tahu Pak Kemet itu memanfaatkan kamu.
Kamu memanfaatkan Sobri. Dan itu nggak bener, Tut.
Mama mau ke Sukabumi sekarang.
Yaudah, aku mau berangkat ngaji, Mams.
Kamu mau ngaji terserah.
Ox, Moms. Assalamualaikum.
Mamang jadi ragu, Bagja.
Apa Mamang sanggup bertahan?
Bukan ngerubah tanah jadi pabrik.
Ini mah merubah status.
Yang tadinya pemilik.
Yang merubah fungsi.
Laki-laki di kampung Cidahu.
Berubah fungsi jadi tulang rusuk.
Mereka jadi tamu.
Di tanah kelahiran mereka sendiri.
Mang Jubat lihat sendiri kan?
Sudah banyak atuh.
Padahal itu bekas rumah mereka sendiri.
Kalau Kang Dasep.
Menekan Mamang terus tiap hari.
Sama Kang Dasep.
Padahal kan Kang Dasep.
Tetangga kita juga.
Teman baik almarhum bapak.
Tapi malah berpihak sama para pembeli.
Duit sudah jadi agama.
Istri kita sudah bekerja mati-matian.
Ikhlas menggantikan kita sebagai tulang punggung.
dan kita pun

Dan kita pun belajar untuk menjadi tulang rusuk.
Pengorbanan kita sudah besar.
Bahkan kita membalikkan dunia.
Jangan sampai pengorbanan kita ini sia-sia.
Apakah akan begini seterusnya?
Suatu saat istri kita pulang.
Karena dipecat sama majikan.
Atau karena sudah tua.
kalau saat itu tiba
kita tidak bisa menangis
Itu tiba.
Kita tidak punya apa-apa.
Jangan sampai nanti Febri ataupun Jennifer.
Menggantikan ibu mereka.
Dan begitu seterusnya.
Kamu ngomongnya jangan kepanjangan atukum.
Kita harus melakukan sesuatu, Doi.
Kasih tahu saya ya, Kum.
Saya harus melakukan apa?
Jangan sampai anak-anak kita meneruskan perjuangan ibunya.
Cukup sampai di kita.
Jangan sampai anak kita, cucu kita melakukan hal ini.
Kalau Febri udah punya anak, baru kamu punya cucu.
Kamu mau Edward seperti kita?
Yang setiap bulannya hanya menunggu transferan dari istri.
Ya, memang sudah seharusnya begitu kali, Kum.
Ini teh bukan perbuatan manusia normal.
Kamu diajak ngobrol malah tidur.
Aceng lagi tidur dibangunin sama Akum, Kang Dadang.
Siapa yang tidur, melehoi?
Ya ampun, Doi.
Tadi kamu kan tidur dibangunin sama aku.
Emang ada apa, Kum?
Ini si Aceh genit lagi.
Laporin aja langsung sama mertuanya.
Kita sedang membicarakan investasi untuk masa depan.
Hah? Ngomongin investasi sama Aceng.
Ya salah orang atuh, Kum.
Mau investasi pakai apa?
Uang hariannya jadi takerin sama mertuanya.